Setiap negara memiliki beragam masakan tradisional.
Tidak terkecuali negara-negara yang berada di Timur Tengah.
Salah satu jajanan khas Timur Tengah yang satu ini.
Rasa rasanya sudah familiar di lidah warga plus 62.
Ini dia kebab dan sawarma.
Walau sekilas sama, ada perbedaan loh antara kebab dan shawarma.
Tapi nanti saya jelaskan ya.
Tonton sampai habis dulu episode ini.
Salah satu tempat yang tersohor menjual jajanan khas Timur Tengah.
Berada di Kota Bogor, Jawa Barat.
Setelah 5 tahun bekerja sebagai juru masak di Timur Tengah.
Sang pemilik memutuskan.
Pulang ke Indonesia tahun 2000.
Mendirikan warung makan kebab dan shawarma.
Tentunya dengan racikan khas Timur Tengah.
Lihat porsinya besar banget kan?
Karena pakai kentang.
Kalau yang lain kan cuma kebab biasa gitu kan.
Ditambah porsinya besar.
Jadi sekali makan langsung kenyang kita gitu.
Ternyata sebelum seporsi kebab tiba di tangan Anda.
Ada perjalanan yang sangat panjang.
Begini nih ceritanya.
Dalam sehari, tempat ini mengolah setidaknya 80 kg daging ayam.
Setelah ayam dicuci bersih.
Siapkan bumbu untuk memarinasi.
Ada bawang merah, bawang putih, cabai keriting, ketumbar, penyedap rasa, jinten, serta daun salam.
Nasrullah menggunakan komposisi bumbu yang sama dengan yang biasa ia gunakan.
Kala masih bekerja sebagai juru masak di sejumlah restoran di Timur Tengah kala itu.
Bumbu yang paling dominan adalah bawang merah dan bawang putih.
Yang memberikan cita rasa khas pada sawarma ketika disantap.
Proses marinasi membutuhkan waktu setidaknya sehari semalam.
Sehingga rempah-rempah meresap sampai ke seluruh serat daging ayam.
Terutama bagian dada yang lebih tebal dibandingkan dengan paha.
Sambil menunggu.

ini ada untuk si ayam yang lebih tebal dan lebih tebal
Jadi sudah dihaluskan di tempat penggilingan biar praktis.
Jadi kita akan tungguin.
Lanjut, kita akan membuat daging untuk kebab.
Daging sapi yang sudah dihaluskan kemudian diberi beberapa bumbu.
Seperti bawang bombay, bawang merah, bawang putih, parsley kering, paprika bubuk, jahe, jinten, ketumbar, lada, dan
Garam.
Kalau bikin makanan yang dari Timur Tengah ya.
Sambal lindi, bawang ya.
Kulit bawang. Nah, cuman karena sudah masuk ke lidah Indonesia.
Dicampur sama ketumbar agak tebal dikit juga boleh.
Karena ini sudah dijual di kawasan Bogor dan sekitar.
Ngikutin lidahnya.
Ya, ratusan tusuk daging kebab ludes terjual setiap hari.
Jadi siapkan agak banyak ya.
Waktunya kita cek rasa sebelum dijajakan ke.
Ini yang si.
Zaki ka ba.
Perdón.
Lumayan tajam.

tidak tahu ya
jadi berteksturnya kayak
tidak seurat lah

Sebenarnya perbedaan shawarma dan kebab berada di cara masak dan penyajian.
Jika biasanya kebab dipanggang dengan tusukan panjang.
Dan disajikan tidak dengan cara dibungkus.
Sawarma dipanggang secara vertikal.
Serta dibungkus dengan tortilla atau roti pita.
Ayam sudah, terus.
Daging si kebabnya juga sudah.

Kita akan bikin.
Keluarnya atau.

Campurkan tepung terigu dengan air, garam, dan juga minyak sayur.
Masih sedikit.
Lagi, masih harus diaduk-aduk.
Lagi.
Selain akan membuat efek berkilau.
Minyak akan membuat warna tortilla yang dihasilkan tidak terlalu kuning.
minyak akan membuat warna tortilla yang dihasilkan tidak terlalu kuning
Rata, bulatkan adonan dan.
Diamkan selama
Setengah jam.

Jadi tukang martabak.
Datang. Nah ini gini Bang, bener gak Bang? Kalau mau seimbang gimana? Ditekan. Gue kok bagus.
Selanjutnya, tortilla akan dipanggang tanpa minyak dengan api sedang.
Alat masaknya unik.
Ini terinspirasi dari tempat Nasrullah bekerja di salah satu restoran di Timur Tengah.
Kira-kira bagaimana rasanya?
Ada yang penasaran bagaimana cara menyusun daging di rotisserie?
Saya kasih tahu ya caranya.
Bagian paling bawah diisi oleh daging ayam bagian dada.
Bagian yang skinnya, yang biasanya ada skinnya itu di bawah. Ini ada seratnya nih. Kata bang sih lebih gampang dipotong ketimbang yang seperti ini dibalik. Jadi bagian dalamnya yang di luar.
Sesekali tekan ayam agar tumpukan daging menjadi padat.
Ini wangi bawangnya udah kecium banget ini.
Padahal belum kena grill ya.
Ketika sudah mulai meninggi, ganti ke bagian paha yang memiliki kandungan.
Lemak lebih tinggi.
Jadi ketika dipotong, lemak yang terkandung pada paha ayam akan turun ke bagian dada.
Ketika dada tadi ditaruhnya itu di tengah-tengah ditusuknya.
Tapi kalau paha dia tuh agak sedikit mojok.
Kalau mau bentuknya rata, ya dipotong seperti ini.
Dan sisa dagingnya ditumpuk di tengah-tengah.
Jarak dari lokasi produksi ke toko sebetulnya tidak terlalu jauh.
Sekitar 1 km.
Namun karena melintasi jalan raya.
Saya harus berhati hati agar tidak bersenggolan dengan kendaraan lain.
Permisi ya, Bapak Ibu.
Sawarma harus segera dimasak agar pembeli tidak menunggu terlalu lama.
Kalau ngematengin si shawarmanya ini berapa lama?
Kurang lebih 7 sampai 10 menit.
Ciri-ciri dia udah matang tuh atau udah bisa di.
Udah bisa di. Saya.
Set, apa sih bahasanya?
Udah bisa dipotong.
Warnanya kuning keemasan.
Shawarma harus diputar secara berkala agar daging tidak hanya matang di satu sisi.
Dan di antara semua yang kerja di sini, yang khusus untuk motong cuma si abangnya aja.
Karena dia potongannya tuh harus tipis.
Saya ngeliat dulu baru ntar kita belajar.
Karena potongan itu kalau terlalu tebel, kata abang di depan tuh takutnya dia masih ada bagian yang
Belum matang sempurna.
Tapi kalau motongnya terlalu tipis, dia juga nanti terlalu garing.
Nggak ada sisi chewy-nya.
Jadi harus pas potongannya.
Kurang lebih ketebalannya.
Aduh, panas.
Garingnya masih ada di luar.
Tapi chewy-nya di dalam ini masih ada.
Ketika saya sibuk memanggang sawarma sambil menggoreng puluhan kilogram kentang goreng.
Pekerja lain disibukan dengan memanggang daging kebab.
Dan mempersiapkan bahan pelengkap yang lain.
Sore yang sungguh sibuk.
Tuh udah banyak banget masih ya Pak ya.
Pokoknya kurang goreng terus.
Tadi aja udah ada yang nanya, udah buka belum?
Belum, belum, belum, Pak, belum siap.
Perlahan pelanggan berdatangan.
Ada yang memesan untuk makan di tempat.
Ada juga yang membeli untuk dibawa pulang.
Tuh lihat sampai penuh tempat masaknya.
Patokannya di atasnya kalau udah agak sedikit hangat.
Berarti bisa dibalik karena bawahnya harus ada crust.
Udah garing. Oh, saya pikir 15.
Ternyata nambah lagi. Nah, bismillah kalau gini bisa.
Karena terburu-buru, tangan saya terkena alat memasak.
Maaf ya Pak, malah jadi merepotkan ini.
aduh wongter dulu
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Saya.
Seporsi shawarma dipatok mulai harga Rp25.000.
Seperti ini nih susunannya.
Tortilla diberi saus mayones, saus sambal, dan selada.
Kemudian tambahkan daging ayam, kentang, dan saus tomat.
Terakhir, tortilla dipanggang hingga berwarna kecoklatan.

terakhir tortilla dipanggang hingga berwarna kecoklatan
Masak dia maksimal 15.

Jadi ya dibayangkan saja.
Bolak-balik berapa lah?
Ulek, ulek, ulek, ulek.
Menjelang pukul 6 sore, satu persatu pelanggan telah terlayani.
Info dari pemilik rumah makan, pelanggan akan ramai lagi sekitar 6.30 malam.
Mumpung masih ada waktu istirahat.
Saya mau isi tenaga dulu biar kuat berdagang sampai tengah malam.
Saya nggak expect kalau kebab yang biasa saya makan kan daging sapi ya.
Saya expect ternyata ayam juga bisa sejuicy ini.
Ternyata besar juga kebabnya.
Saya pernah juga liputan.
Salah satu negara di wilayah Timur Tengah.
Bumbunya tuh kayak begini kira-kira, serius saya nggak bohong.
Dia punya bumbu itu nggak strong-strong banget.
Tapi after taste-nya itu baru berasa rempahnya.
Akhirnya saya tahu kenapa tortilla atau kulitnya harus lebar.
Sebab harus mampu menampung isian sebanyak ini.
Rata-rata satu kebab dijual dengan bobot sekitar 350 gram. Terus ini apa saus apa? Tomat.
Misalkan nih porsi biasa atau jumbo belum cukup.
Tenang, di sini ada ukuran ekstra besar.
Dengan bobot lebih dari 1,5 kilogram.
Tapi harganya agak mahal sedikit ya.
Kalau yang biasa dipatok Rp25.000.
Yang ekstra besar dipatok sekitar Rp100.000.
Ada yang mau coba?
Rian Fernando di Wagung Yuljarto, Bogor, Jawa Barat.